Keberatan yang mulia, saudara saksi tidak pernah melihat DVR.
Sudah dijawab berkali-kali. Lebih dari 3 kali disampaikan saksi hanya menerima kantong plastik.
Nggak usah kita berdebat di situ.
Sudah cukup, tunggu dulu.
Gini saja ya, tadi saksi ini sudah menjelaskan bahwa dia hanya melihat kantong plastik.
Yang di Itulah yang mau kita perlihatkan, Bapak Ketua Majelis.
Bungkus. Ya, itu saja yang dia lihat.
Ya, kemudian dia tidak tahu proses pergantiannya.
Ya. Nah, sekarang yang mau diperlihatkan apa?
Tidak relevan yang mulia, karena saudara saksi mengatakan hanya melihat kantong plastik. Dengar dulu, ya. Izin, izin Bapak.
Hanya sebatas untuk melihat ya, ini kan di dalam plastik.
Plastiknya aja yang mau diperlihatkan.
Ya, makanya jangan dekat.
Ya, itu saja kok yang mau diperlihatkan.
Kan kalau dia dalamnya dia tidak tahu.
Kan sudah dijelaskan tadi sama dia, Pak. Ya.
Silakan plastiknya yang saat itu apa yang mau diperlihatkan?
Nggak usah dibongkar lah, dalamnya aja nggak tahu kok.
Tidak, dosnya.
Kalau dia nggak tahu.

Nggak usah. Silakan.
Enggak, waktu itu dibungkus plastik. Ada plastiknya enggak?
Plastiknya ada enggak?

Bentukan yang diambil oleh saksi seperti ini ataukah bukan?
Saya nggak tahu karena saya tahu saya di dalam plastik.
Iya.
plastiknya ada di dalam plastik
Bentuknya plastik itu kan segi empat.
Iya. Kotak atau bukan?
ya kotak atau bukan
Jadi seperti ini plastik hitam, ya, itu ada double plastiknya.
nah di situ
Itu di sini dilakban.
Lakban warna bening.
Untuk dalamnya saya nggak tahu.
Jadi hanya bentuknya kayak kotak.
Sudah dijawab itu. Sebenarnya kan pertanyaannya simpel itu.
Kan itu masuk dalam plastik.
Yang ditanyakan itu yang di dalam plastik itu bentuknya kotakan atau tidak, itu aja yang ditanya.
Katakan ya sudah.
Tidak ada yang harus diberat-beratkan di situ.
Kan dia tidak melihat dalamnya.
Go.